Jelas kami bukan hanya orang di luar rumah, bahkan di rumah pun saya dimusuhi awal-awal.
Jadi saya pagi melakukan aktivitas fisik sampai sore.

Dengan 1,6 hektare lahan miliknya.

Sebagai pengurus jaringan petani pengguna dan produsen pupuk organik di Banyuwangi,

Pada tahun 1999, Samanhudi kembali menghidupkan kelompok tani Mendo Sampurno.
Ia mulai membentuk koperasi tani yang kemudian mendapat sokongan dana dari pemerintah.

pada tahun dua ribu dua belas saman hudi mencoba menggandeng sejumlah mahasiswa untuk mengembangkan perusahaan

Tahun 2010 itu kami, saya, Sohib, dan teman-teman yang lain itu kita berwirausaha minyak atsiri dulu di Banyuwangi.

Oleh Pak Saman untuk.

Dan akhirnya mereka minta bantuan kami.

Sempat tertatih, namun ia
Tak pernah letih.

Menjadi sosok yang semakin matang.

Mimpi dan harapannya.

Membawa harapan baru bagi pertanian Banyuwangi.
Lahan pertanian organik yang semula

Membentuk sebuah lembaga bisnis.

Samanhudi berpikir dengan lembaga ini.

Bahwasanya pertanian organik itu menguntungkan.
Sirtanio merupakan lembaga usaha berbasis bisnis yang digagas oleh Samanhudi dan para pemuda desa Sumberbaru.
Nama Sirtanio dipilih untuk menggambarkan tekad Samanhudi dalam bertani.
Karena kebutuhan legalitas, Sirtanio yang tadinya berbentuk usaha dagang diubah menjadi perseroan terbatas.
Tahun 2017, lahan pertanian organik di bawah pendampingan Samanhudi sudah mencapai 100 hektar.

Seluruh komoditi beras organik diberi nama Seblang Banyuwangi.

Yang padi ini rasanya sangat harum, ini padi kesayangan saya ini.

Hamparan padi organik yang menguning seakan terus memanggil Samanhudi untuk tak berhenti berjalan.

Petani menjadi ujung tombak suksesnya pertanian organik di Banyuwangi.

Kelapa ini jadi pupuk pupuk anu daun. Oh iya. Jadi kita merubah apa ya, hambatan atau kendala menjadi
Sebuah potensi gitu, Pak. Iya, lebih bermanfaat ya, Pak ya. Bisa diterima, Pak, nggih? Nggih. Ya.
Salah satu petani yang telah 5 tahun memetik buah kerja keras pertanian organik adalah Ponirin.
Ia menanam padi merah organik di sawahnya seluas hampir 3 hektar. Sejak bertani organik, hasil
Menjadi petani beras merah. Biasanya kalau tanam.

Penyambung lidah Samanhudi menularkan virus bertani padi organik kepada petani di sekitar.

Pada rekan-rekan untuk lebih meningkatkan kualitas dan meningkatkan keberuntungan para petani sendiri.
Karena dengan mengkonsumsi beras organik kita terhindar dari segala penyakit yang diakibatkan.

Sehingga penjualannya pun turut terdongkrak.

Samanhudi mengatur jadwal tanam setiap kelompok tani.

Dan membangun ruang produksi yang memadai.

Jadi aman dikonsumsi, tidak ada gangguan terhadap kesehatan manusia.

Di mana karbohidrat itu kalau dikonsumsi terus-menerus maka akan berpotensi terkena serangan gula darah.

Gizinya sudah lebih sedikit. Jadi harapan saya kalau masyarakat mau konsumsi beras berembrio semacam ini.

Yang masih ada embrionya. Yang masih ada embrionya. Kalau ini kan sudah tidak ada.

Jadi kalau masyarakat Indonesia konsumsi beras berembrio, saya yakin ada penghematan beras itu 7 juta ton per tahun.

Produk beras organik asli Banyuwangi kian dilirik konsumen.
Bahkan di Jawa Timur, baru Kabupaten Banyuwangi.

Pekerja lepas dari PT Sirtanio yang kebanyakan adalah anak muda dengan cekatan mengumpulkan kotoran kambing milik warga yang dibuang.

Pupuk yang telah dikemas pun siap didistribusikan ke sejumlah petani.

Tapi alhamdulillah saya bersyukur ada yang bantu.

Sekarang mulai beralih, berangsur-angsur beralih ke organik.

Tak hanya memberikan perubahan bagi kehidupan petani.
Tetapi juga membuka peluang kerja bagi ratusan pekerja lepas.
Setiap harinya, mereka mendapatkan upah 50 hingga 60 ribu rupiah.

Yakni bepergian dan jarang memberikan kabar.

Jadi sering ditinggali saya malah gitu.

Iya, anu ada ini teman ngajak ke sini, ke sini gitu.

Sama orang-orang itu biasa kayak keluarganya sendiri.

Jadi tidak pernah ada pikiran, ah saya ini pengen maju sendiri, enggak.

Ya, kayak ini kerja ini kalau sendiri mungkin enggak jalan.

Sehingga beras organik Seblang Banyuwangi bisa langsung masuk ke pasar ekspor.

Pekerjaan tani adalah pekerjaan mulia karena petani itu penyedia pangan bagi manusia.

Pekerjaan petani adalah mujahid atau pejuang pangan.
Tegasnya, saya hidup dengan menghidupi yang lain.
Kalau yang lain hidup, saya akan hidup.